Pasca kerusuhan di Rutan Kabanjahe, Kabupaten Karo, Sumatera Utara, Rabu kemarin, ratusan warga binaan dipindahkan ke sejumlah rutan dan polsek di Sumatera Utara.
Menurut Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Argo Yuwono, 268 warga binaan yang perkaranya telah berkekuatan hukum tetap atau inkrah dipindahkan ke sejumlah rutan di Sumatera Utara.
Sementara 142 warga binaan yang perkaranya belum inkrah dipindahkan ke Polsek dan Polres di Sumatera Utara.
Argo memastikan tidak ada warga binaan yang melarikan diri.
Sementara untuk motif dan penyebab terjadinya kerusuhan, menurutnya masih didalami.
Saya ingin menyampaikan update berkaitan dengan kerusuhan di lapas ya, di Medan.
Jadi kemarin hari Rabu, Kalapas, kemudian Kapolres dan Dandim ya, dan dari Kanwil.
Kumham ya, Provinsi Sumut telah mengadakan rapat koordinasi.
Jadi rapat berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan warga binaan yang ada di lapas. Gitu ya.
Kan di sana ada warga binaan sudah inkrah dan ada yang belum inkrah.
Maksudnya inkrah adalah yang sudah putus ya, yang sudah putus, sudah vonis, tinggal melaksanakan pemidanaan.
Artinya sedang ada dalam proses penyidikan, ada dalam proses penuntutan, maupun dalam proses persidangan ya.
Jadi di sana yang sudah inkrah ada 268 ya. Warga binaan sudah inkrah.
Yang tentunya nanti akan dipindahkan ya, akan dipindahkan ke berbagai rutan di Sumatera Utara ini sana.

Itu nanti dari hasil koordinasi akan dititipkan ya.
Titik di Rutan Polres maupun Polsek.
Ya. Itu rutan-rutan Polres di Sumatera, ya, Sumatera Utara, ya, di Medan gitu.
Itu semua bertujuan untuk mengamankan ya.
Artinya bahwa biar kejadian tidak terulang kembali.
Dan kemudian juga.
Situasi saat ini juga kondusif.
Dan TNI dan Polri masih melakukan penjagaan di sana.
Itu semua ya.
Itu semua dengan harapan bahwa untuk hari ini.
Biar masyarakat bisa kegiatan seperti biasa.
Dan masyarakat di sekitar sana bisa meningkatkan kualitas hidup masyarakat di sana.